Sementara itu Polres Pemalang, Jawa Tengah membongkar sindikat penipuan berkedok taksi online.
Tujuh orang dijadikan tersangka, sedangkan ratusan telepon seluler dan 3 mobil diamankan.
Tujuh pelaku penipuan berkedok taksi online ini langsung dijadikan tersangka oleh Polres Pemalang, Jawa Tengah.
Mereka tak berkutik saat digelandang oleh petugas Mapolres Pemalang Rabu petang.
Para tersangka merupakan sindikat penipuan taksi online yang kerap beraksi di kota-kota besar seperti Jakarta, Semarang, dan Lampung.
Terbongkarnya penipuan berkedok taksi online berawal dari pengaduan seorang supir taksi online.
Saat itu, sang pengemudi mendapat order untuk menjemput pesanan yang berlokasi di sekitaran Terminal Induk Pemalang.
Namun sesampainya di lokasi, driver tersebut tidak mendapat calon penumpang yang memesan.
Karena kerap mendapatkan pesanan fiktif, sejumlah driver taksi online.
Akhirnya menghubungi polisi untuk melakukan penjebakan dengan cara memesan balik.
Polisi pun akhirnya berhasil membekuk 7 tersangka beserta ratusan telepon genggam serta peralatan aplikasi lainnya.
Saat diterogasi petugas, para tersangka mengaku mendapatkan keuntungan atau insentif dari aplikasi sebesar 4 hingga 5 juta rupiah perharinya.
Mereka mengaku sudah beraksi selama hampir 2 bulan.
Dari driver yang kena tembak, setelah itu driver itu mendatangi
Yang tadi di Calam itu didatengin ke situ.
Akhirnya si driver itu interogasi sendiri.
Setelah interogasi sendiri, si orang ini digiring ke pom bensin di Krasak.
Bukan sementara, pelaku sudah berapa lama beroperasi ini?
Berarti dari tanggal 17 Februari, 2 bulan.
Dari pengakuan awal, itu sejak tanggal 17 Februari dia bermain di Pemalang.
Satuan Reserse dan Kriminal Polres Pemalang masih terus mengembangkan kasus penipuan berkedok taksi online tersebut.
Kasus ini dicurigai melibatkan jaringan-jaringan besar lainnya.